Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto bersama Kapolri Jenderal Tito Karnavian dan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Menggelar rapat koordinasi penanganan kebakaran hutan dan lahan dengan BNPB dan juga pemerintah Riau di Pangkalan Udara Rosmin Nurjadin Pekanbaru.
Rapat menghasilkan poin penting bahwa pemerintah fokus penuh pada penanggulangan kebakaran lahan dan hutan di Riau.
Usai menggelar rapat, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto menyatakan bahwa penanganan karhutla di Riau bakal ditingkatkan dengan melakukan modifikasi cuaca hujan buatan.
Pemadaman lewat udara melalui pengarahan helikopter waterbombing terus dimaksimalkan.
TNI juga akan mengerahkan satu unit pesawat Hercules untuk melaksanakan pengeboman menggunakan bola air.
Sementara itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian memerintahkan seluruh jajarannya untuk melakukan penangkapan langsung pelaku pembakar hutan dan juga lahan.
Kapolri juga meminta jajaran TNI turut melakukan penangkapan pelaku pembakar lahan untuk selanjutnya.
Diserahkan kepada penyidik kepolisian.
Setelah kami dapat informasi dari Kepala BMKG wilayah Provinsi Riau bahwa kemungkinan curah hujan itu akan kita bisa kelola untuk pembuatan untuk TMC.
Teknologi modifikasi cuaca itu pada awal Oktober.
Dan upaya itu akan kita lakukan.
Laksanakan, mudah-mudahan dalam kurun waktu sampai bulan Oktober ini untuk titik-titik api juga bisa kita selesaikan, kita bisa mitigasi dengan baik. Di atas 90% penyebabnya itu karena manusia ya.
Land clearing menggunakan cara membakar. Oleh karena itu, untuk situasi saat ini jangka pendek, penegakan hukum ini utama. Saya sudah menugaskan pada jajaran Polda seluruh Indonesia untuk melakukan tindakan tegas, artinya proses hukum kepada yang melakukan.